Kementerian Pariwisata mengumumkan juara lomba membuat video dalam rangka perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75.
Dari 26 finalis, 6 di antaranya terpilih menjadi karya terbaik.
Pengumuman pemenang lomba dibacakan Ketua Dewan Juri Irjen Pol Ari Adiderian Jayamarta.
Juara pertama diraih oleh tim Supermarine 1 dari Surabaya, Jawa Timur dengan video berjudul Perjuangan dan Harapan Menuju Indonesia Maju.
Selain juara 1, dibacakan juga 5 pemenang lainnya dari juara 2 hingga juara harapan.
Telah ditetapkan 6 pemenang Lomba Rayakan Kemerdekaan, yaitu sebagai berikut.
Juara Harapan 3 dengan judul karya.
Kami Cinta Indonesia, karya SMP Il Kapten Fatubaa dari Kabupaten Belu, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Juara Harapan 2 dengan karya.
Semangat Agustusan, Kampung Tinjon, Yogyakarta.
Karya Koncolawas Project dari Kabupaten Sleman.
Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Juara Harapan 1 dengan judul karya.
Dari perempuan Raja Ampat untuk Indonesia.
Karya Mora, Molo Obin Raja Ampat, dari Kabupaten Raja Ampat, Provinsi Papua Barat.
Juara 3 dengan judul.
Karya. Semangat cinta Indonesia dari pedalaman Kalimantan.
Karya Bersinar Desaku dari Kabupaten Kutai Kartanegara, Provinsi Kalimantan Timur.
Juara kedua dengan judul.
Karya, terbang tinggi untuk Indonesia.
Karya Fikri Asidiki dari Kota Banjarmasin.
Provinsi Kalimantan Selatan.
Dan tentu juara pertama dengan judul karya.
Perjuangan dan harapan menuju Indonesia maju.
Karya tim Super Marines 1 dari Kota Surabaya, Provinsi Jawa Timur.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama Kusubandio mengatakan, Kita akan berfoto bersama dengan Bapak Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik.
Hasil video yang dikirimkan para peserta sangat menarik.
Ia juga mengapresiasi ribuan video yang telah dikirimkan oleh para peserta dari 33 provinsi. Baik, kita hitung bersama. 3, 2,
Ada yang lucu, ada yang menyentuh, dan ada juga yang membangkitkan semangat.
Menurut saya karya-karya para finalis ini sangat luar biasa dan sangat kreatif.
Walaupun saat ini kita sedang berada di situasi pandemi yang penuh dengan keterbatasan,
Kita tetap mampu dapat berkreasi dengan luar biasa hasilnya.
Dan inilah yang dibutuhkan Indonesia ke depan.
Dan saat ini juga tetap mampu kreatif, mampu inovatif di saat pandemi seperti sekarang ini.
Situasi saat ini ternyata tidak mengurangi rasa khidmat dalam merayakan kemerdekaan.
Dalam lomba ini, peserta mengunggah video peringatan kemerdekaan Indonesia.
Dengan konten mempercantik lingkungan sambil tetap menjaga protokol kesehatan.
Video juga harus memuat rasa cinta tanah air yang ditunjukkan melalui sikap sempurna.
Saat menyanyikan lagu Indonesia Raya. Tim Liputan CNN Indonesia.